Bukan urusan lo. Apa dia belum tahu siapa lo sebenarnya?
Jangan sembarangan lo ya.
Dan jangan ganggu dia, dia gak ada urusannya sama gue.
Eh, di dunia ini semuanya tuh nggak ada yang gratis.
Semuanya ada imbalannya.
Lo tuh maunya apa sih, Dik?
Gue nggak ada.
Ya, itu sih terserah lo ya.
Kalau emang lu nggak keberatan.
Kenapa?
Jangan sok tahu lo ya.
Sembarangan bikin cerita.
Eh, gue kasih tahu sama lo.
Lu jangan pernah coba-coba kabur dari gue.
Dia itu penjahat ternyata.
Udah punya komplotan lagi.
Ditipu mentah-mentah.
Gue kurang ajar.
itu dia total orang tuhan
ini dia seluruh menang
Pak Milo.
jadi siapa siapa dia sudah percaya
tapi itu kan dia sama terboleh
kamu mau di rehab ya
Menipu saya.
kamu dau prasadar
itu pumped gemuk dua
bisa jgn kesyirian banget
Itu dan dia.

Juli.
Kamu kok tega sih nipu saya?
Saya udah kasih kamu kesempatan.
Saya kasih kamu kerja.
Dan kamu tahu apa akibat dari semua ini?
Semua orang memarahi kebodohan aku karena aku terlalu percaya sama kamu.
Dan mereka ternyata benar.
Saya terlalu naif bisa ditipu sama wanita macam kamu.
Sebenarnya bukan begitu, Pak.
Saya sebenarnya udah punya anak.
Udahlah Juli, percuma kamu nangis kayak gini.
Saya udah nggak bisa percaya sama kamu lagi.
Alasan apa lagi mau kamu kasih habis ini?
Nenek kamu meninggal.
Atau suami kamu kecelakaan, begitu?
Udah cukup lah, Juli.
Saya udah nggak peduli lagi sama kamu.
Mau kamu udah punya anak kek?
Mau kamu udah menikah atau kamu janda, itu bukan urusan saya.
Yang pasti jangan pernah muncul di kantor lagi ya.
Dan mengenai uang itu, anggap aja sumbangan sosial.
pak tolong pak beri saya kesempatan pak
Ngejelasin semuanya, Pak.
Saya masih ingin kerja di perusahaan Bapak.
Julie, kamu itu udah berhasil mempermainkan saya, tahu?
Kamu nggak tahu kan betapa pentingnya saya menemukan kakak saya itu?
Dan satu hal lagi yang nggak kamu tahu.
Papa itu sampai sakit karena mikirin ini semua.
Pokoknya nggak boleh sampai ketipu lagi.
Jangan sampai ketipu kedua kalinya.
Jadi nyasar kan?
Jauh deh kalau muter balik lagi.
Udah 1 jam ditungguin gak datang-datang.
Itu kan ibunya Mas Arvino.
Vino.
Akhirnya ketemu juga di sini.
Tante.
Kok ada di sini?
Harusnya saya yang tanya.
Kenapa kamu di sini?
Tinggal di mana kamu? Ha?
Aku nggak mungkin kasih tahu di mana sebenarnya aku tinggal.
Saya tinggal di belakang sini, Tante.
Tante mau ketemu sama Vino.
Saya ingin kamu tuh pergi dari kehidupan keluarga saya.
Jangan pernah muncul lagi.
Kalau sampai kamu muncul lagi.
Saya akan buat kamu menyesal seumur hidup kamu.
Vino lebih membutuhkan keluarganya dibanding uang tante.
Kurang satu lembar.
Kamu mau semua?
Gak usah ngaku aku punya harga diri.
Dasar materialistis kamu ini.
Bukan begitu, Tante.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.